Dan untuk mengetahui bagaimana pemerintah Kota Depok mengantisipasi penyebaran virus corona, kami telah terhubung melalui sambungan telepon langsung dengan Wali Kota Depok, Bapak Muhammad Idris. Selamat sore, Pak Idris.
Selamat sore, Mbak Eva ya.
Ya, betul. Pak Idris, setelah kemudian warga Depok ada dua orang yang dinyatakan positif corona, kemudian juga di Provinsi Jawa Barat sudah ditetapkan siaga corona, Oke, iya. apa saja kemudian kebijakan yang sudah dilakukan oleh ataupun sudah diambil oleh pemerintah Kota Depok untuk mencegah penyebaran virus corona di Kota Depok, Pak?
Yang pertama saya harus beritahu.
Tahu konfirmasi bahwa pemerintah Provinsi Jawa Barat dengan gubernurnya itu sudah mengeluarkan edaran siaga 1 itu 2 pekan yang lalu.
2 pekan sebelum kejadian ini.
Iya, bukan yang baru.
Jadi siaga ini maksudnya adalah bukan suasana perang segala macam.
Jadi beliau ingin aparat dan stafnya siap siaga untuk ke depannya.
Katanya ketika ada gejala.
Yang baru, ada suasana yang baru, maka dibuatlah crisis center.
Seperti itu sampai sekarang dan kemarin dan hari ini maksudnya dibentuklah crisis center ini ketika ada kejadian di Depok.
Tapi maksudnya siaga satu adalah para aparat yang memang di bawah otoritas inian beliau.
Seperti itu, ini yang pertama.
Yang kedua, ketika kita dengar kejadian ini, memang kita mohon maaf mendengar kejadiannya itu sudah pihak rumah sakit sudah menghantar.
Sudah diisolasi di LSPI Saroso di Jakarta.
Makanya tindakan yang kami lakukan adalah bagaimana pertama melakukan disinfektan terhadap rumah si pasien.
Kita ketahui, kita cek ada siapa saja di rumah beliau.
Ternyata ketika ke sana, saya juga nggak ngerti bagaimana ceritanya tuh wartawan sudah ramai di sana.
Makanya kita minta koordinasi dengan kepolisian untuk melakukan.
Dan kita lakukan malamnya itu disinfektan yang dilakukan kerjasama dengan rumah sakit.
Brimob. Ya, ada satu, ternyata ada satu pembantu beliau.
Pembantu pasien yang sudah pulang ke rumah.
Yang tadinya katanya sering tinggal di rumah si pasien.
Pulang ke rumah ini kan juga kita minta untuk diamankan.
Rumah Sakit RSPI Saroso menerima untuk melakukan penelusuran observasi terhadap si pembantu ini.
Ada lagi empat tetangga, informasi dari RT ternyata sempat berinteraksi.
Ketika menjenguk pasien di rumah sakit sebelum dinyatakan positif.
Artinya 5 orang yang sempat berinteraksi dengan dua pasien ini sudah diperiksakan begitu ya Pak ya di RSPI?
Istilahnya pemantauan ya.
Karena semuanya tidak dalam keadaan sakit.
Semuanya dalam keadaan sehat sekarang, tidak kena flu juga, tetapi pemantauan ini perlu.
Kita lihat sampai 14 hari.
Kalau 14 hari pemantauan itu artinya kita isolasi.
Di rumah masing-masing kita lakukan pemantauan.
Kalau memang dia ada gejala flu, berarti ini akan kita lihat suhu badannya.
Oleh pihak puskesmas. Kita yang jemput bola.
Ya, ke rumahnya masing-masing seperti itu.
Kalau memang ada flu berindikasi gejala seperti itu,
Nah, segera kita nanti lakukan tindakan-tindakan selanjutnya.
Seperti itu, Mbak.
Hanya 4 orang saja Pak yang kemudian berinteraksi dengan dua pasien ini.
Karena kalau menurut informasi yang beredar, kedua pasien sempat dirawat di rumah sakit.
Kemudian ada juga pihak petugas medis yang kemudian sempat berinteraksi dan bahkan sempat dilakukan pemeriksaan juga terhadap para petugas medis ini.
Pihak rumah sakit memberikan.
Memutuskan satu kebijakan untuk dilakukan pemeriksaan terhadap suster dan juga pegawai penunjang seperti penyedia logistik dan sebagainya.
Ini dilakukan pemeriksaan terhadap mereka yang sempat berinteraksi. Dihitung sekitar kalau 3 hari 3 malam menginap di sana, diperkirakan oleh pihak rumah sakit dihitung diobservasi sekitar ada
Orang. Oke. Plus 4 orang tadi ya Pak ya?
Empat orang tadi.
Selain yang empat.
Kalau yang empat tetangganya.
Kalau yang satu pembantu, 4 tetangga, dan 71 memang pegawai rumah sakit.
Baik pegawai medis maupun pegawai penunjang.
Orang ini apakah kemudian juga harus diisolasi di rumahnya masing-masing atau seperti apa, Pak Idris?
Nah, ini yang saya belum mendapatkan konfirmasi dari pihak rumah sakit.
Kemarin saya minta rumah sakit berkoordinasi dengan Dinkes dalam hal ini dan juga kementerian.
Kalau
Provinsi mungkin agak jauh ya, tapi ke Kementerian Rumah Sakit RSPI Saroso dan juga kepada Dinkes.
Sebab kita juga sudah membuka, kita sudah persiapkan rumah sakit satelit di RSUD kita.
Untuk menjaga-jaga sifatnya. Mudah-mudahan nggak digunakan, tapi sudah kita siapkan.
Kalau memang ada gejala-gejala yang memang mencurigakan yang harus kita lakukan isolasi terhadap pasien yang kita jemput.
Sebab kita minta kepada masyarakat.
Ketika ada penderita dengan gejala demikian atau dari tengah-tengah masyarakat kita.
Segera laporkan ke kami, kami yang menjemput bola.
Ya, si pasien tidak, kita sama sekali tidak perkenankan ke rumah sakit sebelum kita yang merujuk mereka.
Oke, tapi tidak diliburkan begitu Pak Idris. Pak Idris sempat menyatakan kepada CNN bahwa dihimbau untuk kemudian.
Pihak rumah sakit meliburkan para pegawai.
Bagaimana kemudian dengan strategi secara umum begitu, Pak?
Apakah memang ada strategi ataupun ada kebijakan meliburkan siswa sekolah misalnya?
Karena memang ada indikasi bahwa pasien positif corona ini terjadi di Kota Depok.
Tidak, tidak ada Mbak. Tidak ada kebijakan meliburkan sekolah, tidak ada kebijakan mengisolasi, kecuali yang memang tempat tinggal si pasien ini.
Ya seperti itu. Jadi tidak ada sama sekali.
Nah, sebab memang ini mohon maaf, pertama.
Artinya diduga memang si pasien ini tertular dari seorang warga negara asing.
Ya, di tempat pekerjaan dia yang memang dia lakukan pada malam itu.
Kalau memang kita mau mencurigai semuanya.
Ya kita jangan dibenturkan aja dengan pemerintah Kota Depok.
Saya minta misalnya dia bekerja di mana ketika dia berinteraksi dengan si positif COVID-19 ini.
Ternyata di Jakarta.
Di mana tempatnya? Di suatu nightclub misalnya gitu.
Berarti kan ketika si pasien orang Jepang ini berinteraksi bermalam.
Di tempat itu berarti sudah banyak orang yang sudah dicurigai.
Harus diperiksa.
Ya kan, sebelum si pasien.
Nah, si pasien baru terasa gejalanya itu setelah tanggal
Itu pun belum terindikasi sama sekali oleh pihak rumah sakit.
Terbukti apa? Terbukti tanggal
Si nenek ini yang 64 tahun ibunya itu pun sempat dijenguk oleh tetangganya.
Artinya nggak mungkin kalau sudah positif ataupun gejala dicurigai, pihak rumah sakit tidak mengisolasi.
Itu namanya malpraktek.
Kalau memang dia memang belum terintegrasi dan ternyata memang belum ada keterangan itu, makanya sempat dijenguk oleh tetangganya.
Artinya kebijakan-kebijakan yang diterapkan ini kasuistis begitu ya Pak ya terhadap yang terindikasi saja.
Kalau secara umum misalnya di Depok sendiri.
Adakah kebijakan khusus, Pak? Karena ini kan karena ada informasi kemudian pasien yang positif corona itu di Depok. Tidak, iya.
Kalau kebijakan pemerintah, birokrasi, kita juga tetap mengacu sesuai dengan arahan-arahan birokrat, pejabat yang di atasnya.
Oke, apa
Tidak bisa melepas diri koordinasi dengan provinsi.
Kami nggak melepas diri dengan kementerian.
Sebab ini permasalahannya permasalahan nasional.
Jadi arahan-arahan menteri sendiri.
Lakukan hal-hal kebiasaan-kebiasaan aktivitas sebagaimana biasa, karena virus corona ini tidak pindah dari benda mati, ya dari orang ke orang.
Makanya yang harus dijaga adalah bagaimana meningkatkan daya tahan tubuh.
Dari para warga masyarakat, misalnya PHBS, Pola Hidup Bersih Sehat, Germas, Gerakan Masyarakat Sehat.
Nah, ini direalisasi norma-norma pemerintah yang sudah kita sosialisasi ke masyarakat.
Dengan daya tubuh kita yang kuat, yang siap, terimun, maka virus itu tidak akan menyerang kita.
Kalau memang kita kurang tidur, stres, apalagi depresi, terlalu.
Ini juga kejiwaan akan mempengaruhi daya tahan tubuh kita menurun.
Himbauan-himbauan ataupun kebijakan yang dilakukan hanyalah himbauan untuk mewaspadai begitu ya Pak.
Menjaga kesehatan warga masing-masing.
Tapi kemudian dengan adanya mungkin kurang lebih keresahan warga begitu ya Pak.
Khususnya untuk di Depok sendiri.
Adakah kemudian kebijakan tertentu ataupun upaya sosialisasi yang lebih besar lagi begitu terhadap warga Depok terkait masalah ini, Pak Idris?
Dengan kita bentuk crisis center di Kota Depok ini.
Maka semua aparat yang tergabung di lingkungan pemerintah Kota Depok.
Dari lurah dengan stakeholdernya di bawah.
Camat, dinas-dinas, semuanya terlibat.
Terlibat untuk mensosialisasi, menyadarkan masyarakat bahwa kita waspada tapi jangan nggak perlu panik.
Ramai-ramai beli masker.
Nanti maskernya habis.
Ketika kita butuh untuk pasien, si sakit kehabisan.
Kita menzolimi orang lain.
Wah, ini kan akan merusak pasar apa namanya ekonomi kita.

Ekonomi kita di Kota Depok ini sedang bagus-bagusnya.
Jangan sampai dirusak dengan tadi kepanikan buying yang memang akan berdampak negatif.
Tapi seberapa besar sebetulnya laporan yang masuk ke Pak Idris ini terkait dengan keresahan atau kepanikan yang dirasakan oleh warga Depok?
Dengan sosialisasi dan bersama stakeholder, bersama Forkopimda juga, Forum Koordinasi Pimpinan Daerah, baik Kapolres, Dandim, Kejaksaan, dan semua yang tergabung dalam unsur Forkopimda.
Ini kita saling bahu-membahu, terus mensosialisasi sampai kemarin ada misalnya panic buying itu sampai satu supermarket itu penuh.
Ya kita minta kepada kepolisian supaya juga melihat kanan kiri.
Saya khawatir ini ada pihak-pihak tertentu memang ingin memanfaatkan situasi ini untuk melakukan penimbunan barang atau seperti itu.
Itu yang perlu kita waspadai juga.
Jadi sudah koordinasi dengan semua pihak.
Oke, terakhir Pak Idris, kemudian setelah sejauh ini warga yang ditetapkan positif COVID-19 ini adalah warga Depok begitu ya Pak ya.
Ada asumsi tentunya di kepala masyarakat.
Strateginya akan seperti apa, Pak, untuk membantah asumsi-asumsi mungkin negatif yang kemudian beredar di kepala masyarakat?
Ya, pertama yakinlah bahwa kami sudah berkoordinasi lama dengan pemerintah pusat, Kementerian Kesehatan dalam hal ini.
Yang representasi daripada masalah ini, yang kedua dengan provinsi, dan Pak Gubernur juga sudah memberikan atensi yang besar kepada kami.
Ini yang pertama.
Bahwa segala komunikasi informasi yang didapat oleh masyarakat itu bisa merujuk langsung ke crisis center kami.
Ada 119, ada 112, dan beberapa telepon kepala dinas juga dicantumkan di dalam crisis center.
Dan kantornya juga sudah kita tentukan ya di Balai Kota Crisis Center ini. Jadi laporan-laporan ini terkait dengan masalah ini segera sampaikan ke Crisis Center.
Ya, jadi nanti kami akan membantu mereka apa yang bisa kami lakukan.
Misalnya di masyarakat ditemukan ada gejala flu yang apa namanya mudah-mudahan tidak terjadi.
Flu yang memang gejalanya ke sana dengan suhu badan yang suhu apa namanya badan yang menaik, meningkat, tidak berubah-ubah misalnya.
Itu segera telepon ke kami, ke crisis center, nanti kami jemput bola.
Ya, mereka kita harapkan, kita minta supaya tidak datang ke rumah sakit.
Ya, kalau sudah seperti ini, kita yang jemput bola.
Baik ya, langsung ke 119 atau 112 begitu ya.
Pak Muhammad Idris, Wali Kota Depok, terima kasih Pak atas informasinya di CNN Indonesia Newsroom. Selamat sore.